Berbagai cara dilakukan untuk melestarikan tradisi agar tidak punah.
Nah, ini di Yogyakarta ada sekelompok musisi yang mengolaborasikan sejumlah elemen seni.
Menjadikan tembang Jawa atau mocopat menjadi sebuah pertunjukan yang menarik.
Sayangnya tayangan ini harus sekaligus menutup CNN Indonesia Tech News edisi hari ini.
Jangan lupa kalau tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia.
Di playlist teknologi dan gadget.
Saya Aziza Hanum pamit undur diri dan ingat.
Jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Tembang Mas Kumambang mengawali pertunjukan musik Mocopat.
Di Amphitheater Tembi, Rumah Budaya Bantul, Yogyakarta.
Tembang ini mengawali kisah epik sejarah perlawanan Pangeran Diponegoro.
Melawan penjajah Belanda yang bertajuk.
Grup musik yang menamakan dirinya kelompok seni Mantradisi.
Menjadi nafas utama pertunjukan ini.
Meski berakar musik tradisional.
Namun Mantradisi tak memainkannya dengan gamelan.
Sebagai generasi muda milenial.
Mantradisi menggunakan konsep digital.
Komputer dengan berbagai aplikasi digabungkan.
Dengan sejumlah alat musik modern dan tradisional.
Melodi diatonis dan pentatonis.
Yang berlangsung selama sekitar 1,5 jam ini.
Mendapat apresiasi positif dari para penonton.
Asik banget, terus apalagi macapat yang diurutkan.
Jadi semua diambil satu persatu.
Terus dijadikan sebuah cerita sangat menarik.
Bagi seniman yang terlibat.
Tantangan pertunjukan justru bukan pada teknis berkeseniannya.
Tantangannya karena memang kita juga harus belajar.
Terus bagaimana ceritanya, bagaimana sosok.
Apa namanya, kedalaman cerita-cerita itu.
Jadi kita tidak cuma ini ada musik terus kamu respon.
Kelompok seniman tradisi tak khawatir.
Bila di masa kini dianggap keluar dari aturan atau pakem mocopat.
Yang ada dalam seni tradisi Jawa.
Kreasi secara digital ini justru bermaksud.
Agar mocopat tidak punah.
Dengan cara beradaptasi dengan perkembangan zaman.
Hendrawan Setiawan, Yogyakarta.